Pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam.
Kawan-kawan media yang saya cintai dan para masyarakat yang mengikuti jalannya briefing pagi ini.
Semoga semuanya sehat-sehat selalu.
Beberapa hal yang nanti akan menjadi penekanan-penekanan lebih lanjut.
Barangkali ada baiknya saya sampaikan bahwa kami di Bank Indonesia.
Mengikuti pemberitaan-pemberitaan baik di sejumlah media internasional maupun media nasional.
Ada beberapa pemberitaan yang barangkali mispersepsi terhadap apa-apa yang kemarin disampaikan dalam press conference bersama.
Oleh Bapak Menko Perekonomian, Ibu Menteri Keuangan, saya, Ketua OJK, dan juga Ketua LPS.
Saya memerlukan penjelasan-penjelasan yang tentu saja semoga ini menjadikan suatu pemahaman bersama.
Atas apa yang kita sedang hadapi, apa yang sedang kita lakukan dalam rangka untuk kita mengatasi secara bersama.
Dampak wabah dari covid.
Ini tidak meluas dan kemudian berdampak kepada masyarakat terhadap nyawa manusia.
Dan juga terhadap kondisi masyarakat, dunia usaha, UMKM.
Dan apa-apa langkah-langkah yang diperlukan dari sisi pemerintah, dari sisi Bank Indonesia, dari sisi OJK, LPS.
Sejak pemberitaan-pemberitaan yang misinterpretasi terhadap apa-apa yang disampaikan oleh Bapak Menko, Ibu Menteri Keuangan.
Dan dalam konferensi pers kemarin.
Saya harus melakukan berbagai komunikasi secara intensif kepada para investor global.
Kemarin seharian saya melakukan telekonferensi dengan sejumlah investor global dan juga lembaga pemeringkat.
Pagi ini pukul 8.30 tadi saya juga melakukan telekonferensi.
Kepada para investor investor khususnya di Asia dan di Amerika.
Sore nanti saya juga akan melakukan telekonferensi dengan para investor khususnya di Eropa.
Untuk memberikan penjelasan yang tentu saja langsung dari kami, dari saya, terhadap apa yang kemarin dikemukakan.
Oleh karena itu, saya juga dari lubuk hati saya yang paling dalam sebagai teman dan juga sebagai Gubernur Bank Indonesia.
Juga memohon juga pengertian, pemahaman, dan kerjasama dari kawan-kawan semua, kalangan media yang selama ini terus terang kami semua.
Itu betul-betul sebagai mitra kerja yang betul-betul.
Kita sering berdiskusi, baik dari minggu ke minggu, bahkan juga dengan para ekonom, dengan para redpel, Pemred juga secara rutin.
Triwulanan kita melakukan komunikasi.
Oleh karena itu, kami juga mohon juga nanti di dalam assessment, analisis, pemberitaan juga tentu saja sama-sama.
Kita menciptakan suasana yang kondusif agar memang betul-betul kita bisa memusatkan perhatian kita terhadap langkah-langkah bersama dalam mengatasi.
Agar penyebaran wabah COVID-19 ini tidak meluas, agar memang.
Memang kita bisa segera atasi.
Dan juga agar kita bisa menyelamatkan nyawa manusia secara lebih baik dan lebih khusus lagi di bidang kami adalah mengatasi dampaknya terhadap kesejahteraan masyarakat.
Pendapatan masyarakat, kepada UMKM, kepada korporasi.
Demikian juga dampaknya terhadap sektor keuangan dan bagi kami juga dampaknya terhadap bagaimana stabilitas nilai tukar rupiah.
Dan juga stabilitas moneter secara keseluruhan.
Dengan pemahaman seperti itu, ada tiga hal yang saya ingin tekankan dan memberikan penjelasan lebih lanjut.
Pertama, bahwa kami di Bank Indonesia memandang nilai tukar rupiah saat ini itu memadai levelnya.
Dan bahwa Bank Indonesia.
Terus melakukan stabilisasi nilai tukar rupiah agar bergerak stabil.
Dan tentu saja dengan stabilitas yang setidaknya dalam seminggu terakhir ini berjalan secara baik di nilai tukar rupiah.
Di pasar modal, di pasar keuangan, itu terus kita bisa jaga.
Dan dengan langkah langkah bersama tadi, insya Allah kami mempunyai keyakinan.
Bahwa nilai tukar tidak hanya bergerak stabil, tapi bahkan akan cenderung menguat sampai kemudian sekitar 15.000 pada akhir tahun ini.
Sekali lagi, kami memandang bahwa nilai tukar rupiah yang stabilitas yang kita terjaga itu adalah memadai.
Bahkan cenderung masih under value, bahwa Bank Indonesia akan terus melakukan langkah-langkah.
Stabilisasi nilai tukar rupiah dan dengan confident dari investor, dari pasar yang telah terbangun.
Ada kecenderungan bahwa nilai tukar rupiah tidak hanya bergerak stabil.
Akan cenderung menguat di akhir tahun nanti mengarah kepada Rp15.000 per dolar.
Dalam konteks seperti ini, kami perlu mempertegas lagi apa yang disampaikan kemarin.
Dalam press conference, khususnya terkait dengan angka-angka makroekonomi yang kemarin disampaikan.
Kami perlu tekankan bahwa angka-angka makro itu adalah what if skenario, bukan proyeksi.
What if skenario, bukan proyeksi.
Dengan berbagai policy-policy yang kita insya Allah akan kita lakukan secara baik.
Pertumbuhan ekonomi kita, kita upayakan akan tidak lebih rendah dari 2,3% PDB.
Dengan langkah langkah stimulus fiskal maupun juga stabilitas di sektor keuangan.
Dan termasuk juga nilai tukar rupiah.
Bahwa nilai tukar yang kemarin disebutkan.
1.500 dalam skenario berat.
Dan 20.000 di skenario sangat berat.
Itu adalah what if skenario, bukan proyeksi.
Kami meyakini bahwa nilai tukar rupiah sekarang ini memadai.
Dan dengan langkah-langkah stabilisasi di Bank Indonesia.
Dan koordinasi yang sangat erat dengan pemerintah.
Akan bergerak stabil dan cenderung menguat.
Ke arah 15.000 di akhir tahun.
Apa yang terjadi di dalam perkembangannya?
Khususnya pada hari Sabtu dan Minggu.
Yang juga melatar belakangi what if skenario ini.
Kawan-kawan media dan masyarakat yang saya cintai.
Kita mendengar minggu lalu.
Terjadi pergerakan manusia dari wilayah Jakarta ke berbagai daerah.
Ke Jawa Barat, ke Jawa Tengah, ke Jogja, ke Jawa Timur.
Bahkan juga ke beberapa daerah di luar Jakarta.
Nah, kalau ini what if-nya itu terjadi.
Makanya penyebaran wabah COVID-19 akan meluas.
Tidak hanya di Jakarta.
Tapi juga ke Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Kalau tidak melakukan langkah-langkah bersama.
Oleh karena itu, maka Bapak Presiden.
Dan kemudian berdiskusi dengan sejumlah gubernur ya provinsi.
Sebagai langkah langkah antisipasi.
Kalau penyebaran itu terus meluas.
Dan tidak dilakukan langkah langkah bersama.
Tentu saja dampaknya terhadap masyarakat.
Itu akan lebih buruk.
Kemudian kasus mengenai COVID-19 akan menyebar.
Tentu saja kematian juga akan lebih banyak.
Aspek kemanusiaannya menjadi lebih buruk.
Kalau tidak melakukan langkah langkah bersama.
Dalam konteks seperti itu.
Kemudian memerlukan tentu saja kemampuan pembiayaan.
Untuk mengatasi berbagai langkah-langkah di bidang kesehatan.
Perlu ada tambahan anggaran untuk kesehatan.
Perlu tambahan anggaran untuk.
Di bidang jaminan sosial masyarakat.
Perlu tambahan anggaran dan baik untuk pemulihan ekonomi.
Dan itulah yang kemudian dalam kondisi yang undang-undang yang ada.
Tidak hanya melakukan relokasi anggaran.
Tapi juga menambah anggaran yang ada.
What if skenario ini kemudian menimbulkan keperluannya.
Suatu defisit fiskal yang melebihi dari.
Dan karenanya itu mencegah terjadinya dampak dari.
Tidak hanya pewabahan, tapi juga terhadap ekonomi.
Dan untuk itu makanya berbagai langkah langkah bersama.
Agar what if skenario nya itu bisa dicegah.
Bisa diantisipasi secara baik.
Bisa dilakukan langkah langkah bersama.
Baik aspek kesehatan maupun di bidang ekonomi.
Sehingga what if skenario yang kemarin disampaikan.
Kita terus berupaya agar pertumbuhan ekonomi.
Tidak jatuh di bawah dua.
Dengan langkah-langkah stimulus fiskal yang diputuskan.
Dan juga bagaimana nanti berkaitan dengan.
Fungsi bank sentral dan juga fungsi OJK.
Jadi sekali lagi, angka-angka makroekonomi kemarin.
Yang disampaikan itu adalah what if skenario.
Kita sedang berusaha sangat keras.
Untuk mencegah agar pertumbuhan ekonomi.
Ingat, dalam rapat Dewan Gubernur bulanan.
Pada tanggal 19 Maret.
Dengan skenario moderat itu 4,5.
Kita mencegah tidak turun 2,5.
Semoga dengan usaha usaha ini dan juga.
Dengan doa-doa dan ikhtiar kita kepada Allah Tuhan.
Yang Maha Kuasa itu pertumbuhan ekonomi bisa.
Bisa minimal 2,3% dan bisa di atas 2.
Dan itulah stimulus fiskal yang diperlukan.
Untuk tambahan anggaran kesehatan, jaminan sosial.
Pemulihan ekonomi yang kemarin disampaikan.
Oleh Bu Menteri Keuangan memerlukan tambahan anggaran.
405,1 triliun atau defisitnya 5,07% dari PDB.
Dan Bu Menteri Keuangan juga sudah menyampaikan.
Bahwa itu adalah langkah langkah yang diperlukan.
Dan tentu saja ada komitmen dari Bu Menteri Keuangan.
Dari pemerintah untuk bisa menurunkan defisit tadi.
Sehingga tahun 2023 itu bisa.
Dan oleh karena itu, karena undang-undang yang sekarang.
Itu tidak memungkinkan untuk itu.
Makanya dikeluarkanlah oleh Perpu.
Termasuk juga di Bank Indonesia.
Kita terus memastikan untuk melakukan stabilisasi.
Nilai tukar rupiah agar stabilitas nilai tukar rupiah.
Yang sudah kita jaga selama ini terus berlangsung.
Sehingga kenapa tadi saya sampaikan ya.
Bahwa nilai tukar rupiah saat ini relatif memadai.
Stabilitas terus dijaga dan insya Allah.
Dengan langkah-langkah tadi ada kecenderungan.
Stabilitas nilai tukar akan terus berlangsung.
Bahkan bergerak menguat ke arah 15.000 di akhir tahun.
Dan untuk itu kerjasama korporasi dari kita bersama.
Termasuk juga para pelaku pasar dunia keuangan.
Para eksportir untuk sama sama menjaga.
Stabilitas ini secara baik.
Komunikasi kami dengan para investor global.
Baik kemarin maupun pagi ini mencerminkan bahwa.
Confident investor global terhadap Indonesia cukup kuat.
Bahwa berbagai komitmen itu dilakukan.
Dan melihat bahwa prospek ekonomi Indonesia ke depan.
Itu masih cukup baik.
Itu yang pertama yang ingin kami sampaikan.
Untuk meluruskan dan juga memberikan penjelasan.
Atas berbagai pemberitaan yang dari kemarin.
Itu terus yang kemudian bergulir di global.
Maupun di nasional seolah olah bahwa nilai tukar rupiah.
Akan 17.500 atau bahkan 12.
Itu sekali lagi adalah what if.
Skenario yang kalau tidak melakukan langkah-langkah bersama.
Dengan langkah langkah bersama seperti tadi.
Insya Allah bahwa nilai tukar akan bergerak stabil.
Termasuk juga langkah-langkah yang sudah diputuskan.
Oleh Bapak Presiden untuk memperluas ya pembatasan sosial.
Dalam skala yang besar yang sudah diputuskan.
Oleh Bapak Presiden, ya, dan kemudian juga diterapkan.
Dan karena itu, kami juga dalam kesempatan ini.
Menegaskan kembali dukungan dari masyarakat semua.
Untuk mematuhi arahan arahan dari pemerintah.
Baik pusat maupun daerah, agar memang penyebaran.
COVID-19 ini bisa ya diatasi dan karenanya.
Dampaknya terhadap ekonomi, sektor keuangan, dan juga rupiah.
Itu bisa dijaga secara baik. Itu yang pertama.
Yang kedua, kami juga tegaskan bahwa di dalam Perpu.
Pembelian SBN atau surat utang negara.
Surat berharga syariah negara dari bank sentral.
Dari Bank Indonesia adalah the last.
Saya juga melihat adalah sejumlah pemberitahuan.
Pemberitaan yang seolah-olah bahwa kita akan BLBI gitu ya.
Atau bailout, yaitu sesuatu yang memang barangkali.
Itu saya pandang tentu saja perlu diberikan penjelasan.
Ibu Menteri Keuangan kemarin sudah menjelaskan.
Bagaimana defisit fiskal atau anggaran itu akan kemudian dilakukan.
Beliau sudah mengatakan akan melakukan relokasi anggaran.
Beliau juga sudah mengatakan akan menggunakan dana dana yang ada.
Baik dari Silva maupun juga sejumlah dana yang ada di lembaga lembaga.
Yang di bawah kewenangannya pemerintah.
Kami ini secara maraton akan membahas bersama dengan Ibu Menteri Keuangan.
Untuk melihat tambahan tambahan pembiayaan yang memang diperlukan dari pasar.
Setelah mempertimbangkan tentu saja postur dari anggarannya.
Sumber sumber dana yang tersedia baik dari silpa, relokasi anggaran.
Maupun sejumlah lembaga di bawah kewenangan pemerintah.
Dan kemudian berapa yang akan diperlukan dari pasar.
Khususnya melalui penerbitan SUN atau SBSN.
Tentu saja ada kemungkinan, misalnya penerbitan SUN SBSN.
Dalam bentuk global bond itu ditingkatkan.
Sehingga penyerapan pasar dari global itu bisa.
Membiayai sebagian dari kebutuhan dari pembiayaan defisit fiskal tadi.
Ada juga kemungkinan bahwa target lelang SBN di dalam negeri.
Yang selama ini 15 triliun per lelang ditingkatkan.
Saya informasikan kemarin dalam press briefing sebelumnya.
Minggu lalu lelangnya SBN yang targetnya 15 triliun.
Bid yang masuk lebih dari 30 triliun.
Dan kemudian yang dimenangkan 20 triliun.
Itu mencerminkan bahwa absorpsi pasar itu masih memungkinkan.
Untuk membiayai kebutuhan penerbitan SBN tadi.
Di global, bagaimana kita juga.
Saya bicara dengan para investor.
Mereka juga kemudian juga bisa melihat bahwa penerbitan bond.
Apakah penerbitan global bondnya bisa ditingkatkan?
Dari rencana 8 miliar dolar menjadi lebih tinggi 10.
Miliar dolar atau yang lain.
Ini yang sedang dirumuskan untuk melihat bagaimana penggunaan.
Berbagai anggaran yang ada.
Bagaimana kapasitas absorpsi dari pasar global.
Maupun domestik itu bisa menyerap tadi.
Nah, dalam hal pasar itu tidak bisa menyerap.
Misalnya suku bunganya atau yield SBN-nya terlalu tinggi.
Terakhir lelangnya minggu lalu adalah.
Kalau tidak salah, rata rata dari untuk 10 tahun.
Itu bond itu kurang lebih 7,9% gitu ya.
Kemudian tadi saya sampaikan ya.
Yang dimenangkan 20 triliun.
Dan komunikasi saya dengan para investor global dan domestik.
Itu memang kapasitas pasar itu, Mas, bisa menyerap.
Nah, dalam hal itu kapasitas pasar itu ya.
Misalnya kemudian menyebabkan suku bunga yieldnya SBN.
Meningkat tinggi atau menjadi tidak rasional.
Di sinilah perlunya bank sentral kemudian bisa membeli SBN itu.
Dari pasar primer atau pasar perdana.
Undang Undang Bank Indonesia.
Dan ini adalah kaidah kebijakan moneter yang prudent.
Memang tidak bisa bank sentral.
Itu membiayai defisit fiskal dari pasar primer.
Itu menimbulkan tentu saja kenaikan uang beredar.
Yang bisa berdampak kepada inflasi.
Tapi yang kita hadapi adalah kondisi tidak normal.
Dalam hal kapasitas pasar tidak bisa melakukan.
Di sinilah Bank Indonesia sebagai the last resort.
Itu dalam hal seperti itu.
Kemarin juga sudah disampaikan.
Komitmen beliau untuk menjaga kebijakan fiskal yang prudent.
Yang selama ini beliau terapkan.
Kami di Bank Indonesia juga akan terus menjaga.
Kebijakan moneter yang prudent ini.
Yang kita lakukan di dalam Perpu itu adalah dalam kondisi tidak normal.
Kalau insya Allah dengan langkah kita bersama.
Kapasitas pasar itu bisa menyerap.
Tentu saja kita akan kembali pada kaedah-kaedah kebijakan moneter yang prudent.
Bahwa Bank Indonesia tidak membeli SUN atau SBSN dari pasar primer.
Yang terus kami lakukan adalah tentu saja dari pasar sekunder.
Dalam rangka untuk menstabilkan nilai tukar rupiah.
Dan dalam rangka menstabilkan pasar SBN.
Khususnya dalam hal investor asing melepas SBN nya dari Indonesia.
Seperti yang terjadi pada saat kepanikan global.
Sekitar ya minggu-minggu kedua dan minggu ketiga bulan Maret yang lalu.
Itu yang kami ingin sampaikan.
Tentu saja saya tahu kawan-kawan media, masyarakat, ekonom, pasar.
Itu ingin melihat detailnya seperti apa.
Berapa yang globalnya, berapa yang domestiknya.
Beri waktu kami untuk membicarakan dengan Ibu Menteri Keuangan.
Agar kita ada kejelasan yang diperlukan.
Tapi yang tadi kami sampaikan komitmen kami bersama.
Untuk menjaga kebijakan fiskal yang prudent, kebijakan moneter yang prudent dalam.
Bahkan dalam kondisi-kondisi yang tidak normal ini.
Banyak tentu saja bertanya mengenai
Berbagai hal terkait bagaimana mengenai pemulihan ekonomi.
Tentu saja itu adalah beberapa yang akan didetailkan.
Pemerintah sedang membicarakan ke beberapa lembaga keuangan.
Untuk bagaimana lembaga keuangan bisa kemudian juga berpartisipasi.
Di dalam rangka pemulihan ekonomi.
Termasuk juga bagaimana obligasi korporasi.
Bagaimana aset back securities dari korporasi.
Itu bisa dilakukan kemudian oleh lembaga keuangan ini.
Dan tentu saja detailnya tentu saja kami.
Tentu saja pada saatnya pemerintah akan menyampaikan.
Dan tentu saja nanti kami dari Bank Indonesia juga akan menyampaikan.
Saya kira itu yang kedua.
Mohon jangan diartikan ini sebagai bail.
Mohon jangan diartikan ini sebagai BLBI.
Seperti itu, prudent terus dilakukan.
Termasuk juga bagaimana tentu saja nanti kita menjaga stabilitas di sektor keuangan.
Itu yang kedua yang ingin saya sampaikan.
Yang ketiga, bahwa berkaitan dengan pengelolaan lalu lintas devisa.
Kemarin sudah saya tegaskan.
Bahwa kita tidak akan menerapkan kontrol devisa.
Pemulihan ekonomi Indonesia, pembangunan ekonomi Indonesia.
Memang kita utamakan dari tabungan tabungan dalam negeri.
Tapi kebutuhan investasi untuk tumbuh tinggi.
Tidak bisa semuanya dibiayai, didanai dari tabungan dalam negeri.
Itulah yang sering kita mengistilahkan dalam terminologi ekonomi.
Kita masih menghadapi kesenjangan tabungan dan investasi.
Di sinilah kenapa diperlukan investasi asing.
Investasi asing ini bisa dalam bentuk portfolio.
Baik di SBN, di obligasi korporasi, di saham.
Maupun dalam bentuk PMA.
Apalagi pemerintah juga sedang dalam proses mempercepat Omnibus Law.
Yang diharapkan akan menarik PMA PMA yang lebih besar.
Untuk agar ekonomi kita bisa tumbuh lebih cepat dan lebih tinggi.
Itulah yang kemudian dilakukan kenapa kebebasan lalu lintas devisa.
Agar arus investasi asing dalam bentuk investasi portfolio.
Dalam bentuk PMA itu dijamin lalu lintas divisanya.
Yang masuk maupun yang keluar.
Yang kemarin dimasukkan di dalam Perpu adalah.
Pengelolaan lalu lintas devisa bagi penduduk Indonesia.
Itu pun dalam hal diperlukan.
Kemarin saya jelaskan bentuknya seperti apa.
Misalnya, kewajiban eksportir untuk mengkonversi dolarnya ke rupiah.
Ingat kawan-kawan media, kawan-kawan Redpel, kemudian Pemred.
Berapa banyak eksportir yang sudah memasukkan hasil devisa ekspornya ke Indonesia?
Saya sampaikan ya, lebih dari 8.
Tapi masuknya devisa hasil ekspor itu kan.
Banyak juga yang masih dalam bentuk valuta asing.
Belum dikonversikan di dalam rupiah.
Kami terus berterima kasih kepada para eksportir.
Yang memang terus memasok ya devisanya untuk di pasar falas.
Dan kami harapkan itu terus berlangsung.
Tapi tentu saja what if skenario tadi.
Kalau terjadi suatu hujan lebat.
Tentu saja kita perlu sedia payung.
Bukan berarti payungnya akan dipakai.
Tapi kan kita tidak mungkin menunggu hujannya lebat.
Itu yang sebenarnya yang kami masukkan.
Ke dalam pengelolaan lalu lintas devisa kemarin adalah seperti itu.
Misalnya nanti dibutuhkan ya, sekali lagi kalau diperlukan.
Bisa nggak Bank Indonesia meminta ya agar para eksportir
Itu mewajibkan mengkonversikan dolarnya ke rupiah.
Itu pun kalau diperlukan.
Sehingga dalam Undang-Undang Nomor 24 Tahun 90.
Memang itu tidak dimungkinkan.
Oleh karena itu perlu masuk di dalam perlu dalam hal diperlukan.
Kalau kawan-kawan bertanya kepada saya,
Para eksportir khususnya bertanya pada saya.
Para perusahaan bertanya kepada saya.
Tentu saja saya, kami di Bank Indonesia.
Itu belum ada rencana pada saat ini.
Untuk mewajibkan para eksportir mengkonversi dolarnya ke rupiah.
Sekali lagi, kami belum ada rencana.
Untuk mewajibkan konversi dolar itu ke rupiah.
Itu ini adalah dalam hal diperlukan.
Kami juga terus mengajak dan terima kasih selama ini para eksportir.
Kami juga berkomunikasi terus dengan dunia korporasi.
Agar bisa terus memasok dolar hasil ekspornya ke rupiah.
Sehingga stabilitas nilai tukar rupiah ini bisa kita jaga.
Tentu saja dalam hal ini kami juga memahami.
Bahwa dunia usaha memerlukan devisa ke depan.
Nah, kami kan sudah memperbanyak.
Ini bisa digunakan untuk melakukan hedging.
Sehingga tidak perlu khawatir menjual dolarnya sekarang.
Nanti kalau butuh, nanti bagaimana?
Tentu saja itu bisa melindungi risiko nilai tukar.
Sehingga kita ada kontraknya berapa nilai tukar yang ada.
Inilah berbagai langkah-langkah yang terus kami lakukan.
Bersama otoritas terkait dengan dunia usaha dan dunia perbankan.
Saya kira tiga hal itu yang kami ingin tambahkan.
Penjelasan sekaligus agar memperjelas.
Berbagai misinterpretasi yang kemarin saya simak.
Diberitakan, yang tentu saja juga saya juga kemarin terima kasih.
Kawan-kawan media, kami juga kemarin meminta teman-teman kami.
Dari Departemen Komunikasi untuk memberikan penjelasan ini.
Kepada kawan-kawan media, kawan-kawan para ekonom.
Ini media yang kemudian juga.
Telah memberikan suatu pemberitaan pemberitaan.
Dari yang kemarin kami sampaikan kepada kawan.
Terima kasih karena ini adalah suatu kerjasama yang sangat baik.
Dan juga investor seperti tadi.
Saya juga dari kemarin pagi ini juga berkomunikasi.
Untuk memberikan penjelasan secara lebih baik.
Akhirnya, ayo kita bersama.
Bersama sama dengan pemerintah.
Koordinasi yang sangat baik ini.
Khususnya dalam hal saat saat yang memang memerlukan kerjasama yang sangat erat ini.
Mari kita ciptakan suatu suasana yang kondusif.
Sehingga kita bisa memusatkan seluruh perhatian.
Agar wabah yang sangat sangat kita tidak harapkan ini.
Dan mewabah secara global.
Segera kita bisa atasi.
Termasuk juga masyarakat, mari monggo.
Itu betul-betul mengikuti arahan.
Juga langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Agar wabah ini tidak menyebar.
Agar memang betul kemampuan para tenaga medis.
Terima kasih tenaga medis yang merelakan.
Ada 5 tenaga medis yang kemudian kehilangan nyawa.
Itu untuk menyelamatkan manusia.
Mari kita bersama untuk bersama menyelamatkan aspek kemanusiaan dari COVID-19 ini masyarakat.
Agar betul betul mematuhi apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Wabah ini bisa kita cegah dan kita atasi.
Pewabahan ini tentu saja dampaknya terhadap masyarakat.
Sehingga itu kawan-kawan ojek bisa segera kemudian bekerja kembali.
Di UMKM juga segera bekerja.
Para tenaga kerja segera bekerja kembali.
Dunia usaha segera kemudian pulih kembali.
Dengan stimulus stimulus fiskal tadi.
Juga itu bisa bekerja secara baik membantu itu.
Dan kami bersama berkomitmen untuk melakukan langkah-langkah itu.
Ayo kita memperkuat kerjasama ini dan tentu saja.
Tidak hanya dengan ikhtiar yang terus kita lakukan.
Tentu saja masyarakat, mari kita tingkatkan zikir kita.
Kemudian juga sesuai dengan agama dan keyakinan masing masing.
Insya Allah dengan ikhtiar bersama.
Dengan doa itu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa akan kemudian bisa.
Insya Allah saya yakin itu hanya Tuhan yang Maha Kuasa.
Yang tentu saja akan mengijabah doa-doa kita.
Agar wabah yang memang sangat tidak kita harapkan ini.
Sehingga kita bisa segera menyelamatkan banyak manusia.
Termasuk juga menjaga stabilitas pasar.
Termasuk stabilitas nilai tukar rupiah.
Barangkali itu yang ingin saya tambahkan sekarang.
Ini ada pertanyaan dari Trian.
Yang sudah menyampaikan pertanyaan.
Dengan yang tadi saya sampaikan.
Mengenai kebutuhan fiskal yang.
Untuk penerbitan SUN dan SBSN.
Satu, sejauh ini kewenangan BI soal bond hanya di secondary market.
Sektor apa saja menurut BI perlu ditopang oleh pandemic bond?
Dua, target market pandemic bond ini siapa saja?
Apakah BI akan memiliki porsi lebih besar?
Menyerap pandemic bond dan berapa persen.
Tiga, apakah BI siapkan langkah terkait dengan peran BI sebagai last resort?
Penyerapan pandemic bond di pasar primer.
Agar tidak muncul persoalan hukum di kemudian hari.
Empat, kemudian alasan kenapa BI hanya menjadi lender.
Kenapa tidak mengambil langkah kuantitatif easing?
Untuk dilakukan dalam momentum saat ini.
Agar bisa membantu kebutuhan pemerintah.
Terima kasih, Trian, atas pertanyaan.
Saya memahami ya ada istilah-istilah mengenai pandemic bond.
Tentu saja saya sendiri.
Tentu saja dalam pemahaman pribadi saya.
Tentu saja kita harus jelas apa yang dimaksud oleh pandemic bond.
Supaya kita tidak ya memunculkan ya multi interpretasi.
Sehingga kemudian beritanya atau analisisnya, ulasannya itu tidak ke mana-mana.
Yang kami pahami ya adalah perlunya pemerintah.
Dalam ini Kementerian Keuangan menerbitkan.
Sun maupun SBSN untuk membiayai defisit fiskal.
Dan di dalam defisit fiskal, ingat kemarin ada pos terkait.
Yaitu SUN atau SBSN yang berkaitan dengan bagaimana 150 triliun.
Bisa membantu pemulihan ekonomi.
Sehingga kita perlu jelas terminologi pandemic bond itu yang mana.
Kalau saya pribadi, sudah.
Yang penting adalah SUN sama SBSN.
Adalah untuk defisit fiskal, termasuk di dalamnya untuk pemulihan ekonomi.
Itu yang utama adalah itu.
Memang kemarin dalam Perpu, kalau nanti kemudian LPS kurang dana gimana?
Itu adalah jenis SUN atau SBSN lain yang barangkali nanti diperlukan.
Untuk menambah modalnya LPS.
Itu yang ingin kita cegah supaya tidak ke sana.
Untuk tidak sana, makanya fokusnya sekarang bagaimana pemerintah.
Kementerian Keuangan bisa menerbitkan SUN sama SBSN ini.
Untuk membiayai defisit fiskal dan di dalamnya termasuk 150 triliun.
Itu yang barangkali itu yang ingin saya pertama yang barangkali yang ingin saya sampaikan.
Nah, dalam konteks ini tadi saya jelaskan.
Bu Menteri Keuangan kemarin kan menjelaskan.
Bu Menteri Keuangan akan merelokasi anggaran. Berdasarkan Perpu dimungkinkan itu.
Kalau sebelumnya untuk relokasi anggaran kan harus konsultasi dengan DPR.
Dengan Perpu, karena harus cepat, perlu direlokasi.
Bu Menteri Keuangan juga akan menggunakan Silva, ya, dana-dana di LBU maupun yang lain itu digunakan.
Bu Menteri Keuangan juga menyampaikan ada pinjaman program ya.
Atau proyek dari Bank Pembangunan Asia, dari Bank Dunia.
Itu akan juga sebagian membiayai dari kebutuhan itu.
Baru kemudian sisanya yang itu perlu diterbitkan.
Sun sama SBSN baik di global maupun di domestik.
Melalui penerbitan SUN sama SBSN.
Di pasar global maupun domestik.
Nah, dalam hal ini ya tentunya Kementerian Keuangan perlu meningkatkan target lelangnya di domestik.
Perlu juga meningkatkan berapa global bond yang akan diterbitkan.
Komunikasi kami dengan para investor global itu masih dimungkinkan untuk meningkatkan besarnya global bond yang akan dikeluarkan.
Rencana semula kalau tidak salah 8 miliar dolar bisa ditingkatkan.
Ya, bisa tingkatkan seperti itu tanpa kemudian menyebabkan suku bunga yang sangat tinggi.
Ya, masih kemudian dalam tataran tataran yang dalam sesuai kondisi pasarnya.
Ya, ada mungkin kenaikan karena pasarnya sedang kemudian uncertainty tinggi.
Tapi kenaikan yang wajar.
Tentu saja itu yang sumber dari global bond.
Ini yang sedang kita rumuskan.
Apakah bisa dinaikkan 10 miliar atau yang lain, itu yang harus kita lakukan.
Di dalam negeri selama ini kan Kementerian Keuangan target lelangnya setiap lelang 15 triliun.
Saya sampaikan kemarin minggu lalu itu dari 30 sekian triliun yang bidnya dimenangkan 20 triliun.
Dalam kondisi-kondisi yang pasar global mendapat tekanan, masih bisa 20 triliun dimenangkan.
Nah, berbagai hal hal itu.
Itu yang kemudian akan menjadi sumber untuk pembiayaan fiskal.
Seberapa berapa lelangnya dikalikan 9 bulan, kemudian dua kali lelang, itu bisa menghitung.
Sehingga memang sebagian besar dari kebutuhan SUN SBSN insya Allah.
Itu bisa diterbitkan melalui pasar.
Nah, dalam hal ini tentu saja kan kita bersama ya.
Tidak hanya Bu Menteri Keuangan, termasuk saya.
Tidak mengharapkan suku bunganya terlalu tinggi.
Nanti kan membebani fiskal, membebani pajak, membebani masyarakat untuk pembayaran pajak dan segala macam.
Nah, agar suku bunganya ini kenaikannya itu masih
Rasional dengan melihat kondisi pasar yang sekarang.
Makanya di sinilah dalam Perpu ini yang selama ini di Undang-Undang BI memang harus begitu.
Tidak boleh dari pasar primer, pasar perdana.
Dalam Perpu itu dimungkinkan.
Dalam hal pasarnya memang tidak bisa menyerap secara baik.
Dan ingat bahwa inilah kondisi-kondisi tidak normal.
Kalau kondisinya menjadi normal, tentu saja.
Ini akan kembali kepada pengaturan dalam Undang-Undang Bank Indonesia.
Bahwa Bank Indonesia hanya membeli pasar SBN dari pasar sekunder.
Itu pun dalam rangka stabilisasi nilai tukar rupiah.
Dan dalam rangka stabilisasi pasar SBN.
Itu yang kami sampaikan.
Nah, inilah yang kemudian di dalam undang-undang ini.
Setelah tentu saja kami berkoordinasi nanti dengan Kementerian Keuangan.
Setelah dihitung hitung secara jeli.
Dan kemudian itu yang kemudian menjadi suatu kesepakatan bersama.
Antara Kementerian Keuangan dan Bank Indonesia.
Tetap mendasarkan kepada kaedah-kaedah kebijakan fiskal yang prudent.
Kaedah-kaedah kebijakan moneter yang prudent.
Nah, pertanyaan yang terakhir.
Saya kira itu saya menjawab pertanyaan 1, 2, 3 ya.
Seperti tadi ya, masalah pandemik bond dan segala macam.
Ini terminologinya barangkali mungkin supaya tidak bingung.
Esensinya adalah penerbitan SUN sama SBSN dari pasar ya global maupun domestik.
Dan tadi BI sebagai last resort dalam hal ya pasar tidak bisa menyerap.
Dan tentu saja nanti akan ada rapat koordinasi.
Ada kemudian kesepakatan atau bersama ya, seperti itu.
Nah, pertanyaan yang keempat menarik ya.
Kenapa sebagai lender of last resort?
Kenapa tidak mengambil langkah kuantitatif easing?
Sebagai last resortnya tadi sudah saya jelaskan.
Kaidah-kaidah kebijakan moneter yang prudent.
Itu memang bank sentral tidak membiayai secara langsung defisit fiskal.
Karena itu adalah penciptaan uang, money creation.
Kalau money creation itu menyebabkan inflasi.
Dan inflasi memberatkan masyarakat.
Memberatkan masyarakat juga ke fiskal.
Itu adalah kaedah-kaedah kebijakan bank sentral moneter yang prudent.
Dan itu kita terapkan di Indonesia bertahun-tahun.
Dalam Undang-Undang BI maupun Undang-Undang Keuangan Negara.
Dalam kondisi tidak normal inilah yang kemudian dimasukkan di dalam Perpu.
Tidak melakukan langkah-langkah quantitative easing.
Kalau saya mengatakan bahwa Bank Indonesia sudah menginjeksi likuiditas hampir 300 triliun.
Di samping menurunkan suku bunga ya menjadi sekarang.
Itu adalah langkah-langkah kuantitatif easing yang dilakukan oleh bank sentral.
Nah, masalahnya adalah likuiditas yang kami sudah injeksi.
Di sektor keuangan ini bagaimana mengalir ke sektor real.
Itulah masalahnya adalah di situ.
Sehingga injeksi likuiditas yang dilakukan bank sentral bisa menumbuhkan konsumsi masyarakat.
Menumbuhkan UMKM, menumbuhkan dunia usaha.
Inilah kenapa stimulus fiskal itu diperlukan.
Itulah kenapa di defisit fiskal yang kemarin itu.
Dalam berbagai program yang sudah dijadikan Bu Menteri Keuangan.
Tidak hanya 70 triliun untuk kesehatan.
Tapi juga 110,1 triliun untuk social safety net.
Sehingga masyarakat ini kemudian bisa kemudian melakukan aktivitas sehari-hari.
Bisa melakukan kemudian konsumsinya.
Sehingga konsumsi masyarakat yang selama ini menjadi daya dukung dari pertumbuhan ekonomi.
Terus bisa kita dukung melalui stimulus fiskal.
Itu kenapa dalam stimulus fiskal kemarin juga ada keringanan pajak.
Juga ada kemudian dalam pemulihan ekonomi.
Ya, untuk stimulus dan pajak termasuk juga KUR.
Segala macam kurang lebih sekitar 70 triliun.
Untuk kemudian pemulihan ekonomi industri sekitar 150 triliun.
Dan ini yang dari fiskalnya melakukan stimulus agar masyarakat konsumsinya naik.
Dan injeksi likuiditas yang dilakukan oleh bank sentral ini klop.
Ya, sehingga yang mengalir ini terbatas pada sektor keuangan bisa mengalir ke sektor real dengan stimulus fiskal.
Inilah koordinasi yang erat.
Bagaimana stimulus fiskal mendorong sektor real termasuk konsumsi masyarakat.
Bagaimana bank sentral melakukan injeksi likuiditas.
Ini yang terus dilakukan sehingga koordinasi yang erat ini.
Insya Allah itu bisa mengatasi dampak COVID ini dan juga segera memulihkan ekonomi.
Sehingga kemarin yang what if skenario ini tadi.
Kita berusaha keras supaya pertumbuhan ekonominya tidak turun di bawah 2,5.
Moga-moga bisa lebih tinggi dari 2,5.
3%. Inilah koordinasi-koordinasi yang kita perlukan.
Tetap dalam kaidah kebijakan moneter yang prudent, kebijakan fiskal yang prudent.
Koordinasi yang erat dan sama-sama ingin memajukan ekonomi dari sektor real, dari sektor keuangan.
Itu yang sebetulnya penjelasan saya.
Kepada Trian Investor Daily.
Dari Herdaru CNBC Indonesia.
Terima kasih Bro Herdaru ya.
Kita insya Allah nanti kalau ini wabah segera berhasil, kita terus kita bertemu kembali.
Saya sudah kangen juga dengan kawan-kawan media di sana.
Yang itu betul betul kita bisa berkomunikasi, berdiskusi secara baik ya.
Apakah setelah saya sholat Jumat atau kemudian briefing atau setidaknya sebulan sekali.
Dalam konferensi pers setelah RDG bulanan itu terus terang kami semua termasuk kawan-kawan di sini.
Pak Oni, siapa lagi yang ada di sini di Departemen Komunikasi juga kangen untuk kita ketemu lagi untuk kita bersama.
Insya Allah kita bisa bertemu bersama.
Ada dua pertanyaan dari Herdaru.
Satu, Indonesia pernah trauma dengan adanya BLBI.
Bagaimana bisa mencegah dan memastikan kejadian BLBI ini tidak terulang lagi lewat pandemic bond?
Dua, ketika BI serap SBN pemerintah di pasar perdana, maka ada risiko inflasi ke depan.
Bagaimana proyeksi inflasi 2020 dan menjaga agar tidak terlalu tinggi.
Akibat BI serap SBN pemerintah di.
Pasar primer. Sekali lagi, untuk pertanyaan yang pertama, ini bukan BLBI.
Yang tadi saya jelaskan adalah bagaimana defisit fiskal itu dibiayai ya dengan antara lain setelah menggunakan dana-dana pemerintah.
Relokasi anggaran penerbitan SBN ya, SUN dan SBSN dari pasar global maupun domestik.
Itu konteksnya adalah seperti itu.
Mekanismenya tentu saja kita bicarakan bersama. Selama ini koordinasi antara BI Kementerian Keuangan sangat erat.
Bahkan dalam kondisi normal kami terus berkoordinasi dalam rencana penerbitan Sunsama SBN global maupun domestik.
Kami terus berkoordinasi sangat erat dan ini koordinasi dilakukan dan itulah yang tentu saja menjadi dasar.

Nah, tentu saja bagaimana tadi ada kalau misalnya kalau ada pertanyaan nanti.
Misalnya kalau misalnya ada keperluan injeksi modalnya LPS, kan sekarang ada KSSK.
Yang tentu saja nanti OJK sama LPS akan melakukan assessment mengenai kebutuhannya.
Nah, kalau memang itu diperlukan baru seperti ILO KSSK akan yang kemudian menentukan.
Sehingga sekarang ada 4 lembaga yang menjaga untuk tata kelolanya.
OJK tentu saja kewenangannya adalah pengawasan lembaga keuangan termasuk bank.
LPS adalah bagaimana untuk penjaminan dan juga bagaimana nanti untuk resolusi bank.
Dan Kementerian Keuangan tentu saja bagaimana nanti pembiayaan biayaan mengenai SUN sama SBN.
Dan Bank Indonesia tentu saja di dalam menjaga stabilitas moneter dan segala macam.
Nah, itulah yang kemudian dilakukan di dalam KSKK sehingga ada check and balance.
Check and balance yang ini kemudian tata kelola sehingga kemudian itu menjadi dasar di dalam pengambilan keputusan.
Tapi kawan-kawan, yang kita lakukan ini kan mencegah dari awal.
Ya, yang kemarin masuk dalam Perpu adalah sebagai langkah-langkah antisipasi.
Kemarin kan kita pemerintah, Pak Presiden sudah kemudian menerapkan.
Ini ya pembatasan sosial secara lebih luas dengan koordinasi pemerintah pusat dan daerah.
Moga-moga kalau kita betul-betul bersatu di sini, wabah ini bisa dicegah supaya tidak menyebar ke mana-mana.
Sehingga biaya kesehatan bisa kemudian bisa dikendalikan.
Dampak terhadap masyarakat itu juga bisa dilakukan.
Dunia usaha juga segera kembali dan juga perbankan itu juga terus berakhir.
Perbankan selama ini kita dalam.
Berbagai kesempatan setiap bulan kami mengupdate kondisi perbankan.
Termasuk capital adequacy ratio-nya yang tinggi.
Kemudian 23%, NPL yang rendah, dan itu secara keseluruhan kondisi sektor keuangan kita jauh lebih kuat.
Dari kondisi apakah pada saat krisis global maupun pada saat apalagi kepada Asia.
Tata kelolanya lembaga empat lembaga yang terus ini menjaga.
Dan apalagi dengan langkah-langkah yang antisipatif tadi.
Dengan fiskal yang insentif stimulus yang besar tadi.
Tentu saja dunia usaha akan kembali sehingga kemudian dampaknya terhadap sektor keuangan bisa diantisipasi secara baik.
Dalam jangka pendeknya, Pak Wimboh, Ketua OJK juga sudah mengeluarkan ketentuan-ketentuan.
Bagaimana merelaksasi masalah klasifikasi kredit.
Mengenai angsuran maupun yang lain-lain, sehingga kemudian bebannya terhadap perbankan bisa diatasi, diantisipasi secara baik.
Jadi jawaban saya yang pertama, ingat, jangan disamakan dengan BLBI.
Pembelian SUN SBSN di pasar perdana oleh BI adalah the last resort untuk defisit fiskal.
Dan sekarang ada koordinasi 4 lembaga, Kementerian Keuangan, BI, OJK, LPS.
Yang sama-sama menjaga untuk bagaimana kesehatan ekonomi dan juga sektor keuangan kita.
Nomor dua, tadi yang berkaitan ya, BI serap dari dampaknya terhadap inflasi.
Kita baru saja ya mendapat statistik dari BPS bahwa inflasi di bulan Maret ini rendah.
Dan itu konsisten juga dengan penjelasan dari kami berdasarkan survei pemantauan harga.
Ingat, statistik inflasi BPS yang punya kewenangan.
Tapi Bank Indonesia mempunyai survei-survei yang kira-kira memperkirakan seperti itu.
Sebagaimana kita ketahui, inflasinya mantumannya adalah 0,13 di bulan Maret.
Inflasinya di bulan Maret year on year-nya juga 3% ya, seperti itu.
Dan kami juga melihat ke depan tekanan tekanan inflasi akan rendah. Kenapa?
Satu, bahwa permintaan masyarakat ini kan rendah.
Dan karena dampak terhadap inflasinya juga rendah.
Dua, bagaimana ekspektasi inflasi itu terjaga.
Tiga, dampak dari nilai tukar terhadap inflasi itu juga rendah.
Dan yang paling utama, bagaimana Bapak Presiden, pemerintah memastikan kebutuhan dan pasokan barang makan di pusat maupun daerah.
Koordinasi dalam TPI, TPID itu bisa dilakukan secara baik sehingga inflasi tetap rendah dan terkendali.
Dan tadi masalah pembiayaan defisit fiskal dari bank sentral tadi kan the last resort.
Agar memang mengurangi atau meminimalkan seminimal mungkin kemudian pembelian SBN dari SBI di pasar primer.
Itu adalah dalam rangka kita sama-sama yang kita sebut kebijakan moneter yang prudent.
Kebijakan fiskalnya prudent, kebijakan moneternya prudent, kebutuhan pembiayaan fiskal terpenuhi tanpa menimbulkan suku bunga yang tinggi.
Dalam SUN sama SBN itu juga bisa dikendalikan dan dampaknya terhadap inflasi perlu dilakukan.
Ini yang barangkali pertanyaan yang kedua yang ingin saya sampaikan.
Intinya yang untuk kedua, inflasi rendah dan insya Allah itu juga ke depan akan rendah dengan berbagai langkah-langkah itu terkendali.
Dan kemudian BI sebagai last resort di dalam pembelian SBN tadi itu juga meminimalkan dampak.
Dampak terhadap inflasi dan insya Allah itu bisa terkendali.
Oleh karena itu masyarakat tidak usah panik.
Tidak usah nubruk-nubruk beli barang dan segala macam.
Itu menimbulkan lagi ya tenang ya dalam konteks.
Agar memang harga-harga terkendali dan langkah-langkah kita lakukan.
Oke, ini ada pertanyaan dari Hadijah sama Hendri dari Bisnis Indonesia.
Di sana Hadijah Hendri Bisnis Indonesia.
Moga-moga kita segera ketemu, nanti kita lakukan insya Allah gitu ya.
Satu, dengan depresiasi rupiah, apakah BI sudah melihat dampaknya terhadap inflasi?
Dua, seberapa kemampuan BI sampai bisa menambal defisit APBN dan LPS?
Apalagi tugas BI stabilisasi rupiah juga cukup berat.
Bahwa dampak dari nilai tukar rupiah terhadap inflasi di Indonesia itu rendah ya.
Tadi sudah saya sampaikan kenapa inflasi itu insya Allah akan tetap rendah.
Tadi saya sampaikan permintaan masyarakat ini kan rendah.
Dan itu saja dampak dari inflasi dari permintaan, tekanan permintaan itu rendah.
Kalau istilahnya Hadijah Hendri tahu, inflasi intinya itu rendah.
Kesenjangan output atau output gapnya itu negatifnya itu rendah.
Yang kedua juga kita lihat bagaimana ekspektasi inflasinya terjangkar.
Dan juga bagaimana kemudian barang barang pasokan itu terjaga.
Dan depresiasi rupiah itu dalam kondisi seperti ini.
Dalam kondisi normal aja pengaruh rupiah terhadap inflasi rendah.
Pertama, rupiahnya kan ya terus kita jaga agar stabil.
Dalam kondisi ini, kecenderungannya dari berbagai penelitian survei yang kita lakukan.
Dalam kondisi ini, tentu saja korporasi, dunia usaha, pengusaha tidak akan mempastru ya rupiahnya ya terhadap inflasi.
Apalagi harga komoditasnya itu bukan rendah, turun lagi.
Ini karena Hadijah sama Hendri pengennya bahasa Inggris ya, saya kasih bahasa Inggris lah gitu ya.
Ini istilahnya sama Hadijah sama Hendri harus pakai bahasa Inggris.
Karena biasanya kalau bahasa Indonesia agak kurang paham ya.
Kalau bilang exchange rate pass through to inflation rendah itu malah bisa klop gitu ya.
Moga-moga ini memperjelas dari yang tadi kami sampaikan.
Pertanyaan yang kedua, kemampuan BI sampai bisa menambal defisit.
Nambal itu kok mbok, jangan pakai nambal dong Khadijah Wendri.
Ya gitu loh, mau pakai bahasanya yang anulah seperti gitu ya.
Tadi saya sampaikan ini tadi pembelian Sun sama SBN dari pasar perdana oleh BI itu kan the last resort.
Dan tentu saja bagaimana berkaitan dengan rupiah?
Kan ini yang akan kemudian BI hanya akan membeli kalau pasar tidak bisa menyerap.
Sehingga memang yang akan dilakukan bagaimana Sun sama SBSN bisa diserap pasar.
Di global maupun di domestik.
Saya tadi sampaikan minggu lalu 20 triliun dimenangkan dari target 15 triliun.
Nah, kalau SUN sama SBN itu lebih banyak di ya terbit.
Di global atau juga kemudian investor asing ya.
Membeli SUN sama SBN, SBSN.
Itu kan terjadi capital inflows.
Ya, lagi-lagi kalau capital inflows, Hadijah sama Hendri bisa nangkapnya.
Terjadi masuknya devisa ke Indonesia.
Baik melalui global bond maupun investor asing beli Sun SBSN di dalam negeri.
Tambahan dari pasokan falas.
Kalau ada tambahan dari pasokan falas.
Insya Allah rupiahnya tidak hanya stabil dan menguat.
Itu yang tadi saya sampaikan dari awal.
Bahwa kami memandang ya rupiah yang sekarang itu under value.
Ya, memadai karena memang risiko globalnya itu lagi tinggi.
Ya, dan ke depannya cenderungnya stabil dan bahkan menguat.
Portfolio inflows yang lebih besar.
Itu yang saya sampaikan.
Kenapa tadi saya sampaikan ada kecenderungan ke depan rupiahnya itu.
Bahkan bisa kemudian ke arah 15.000 di akhir tahun.
Gitu ya, Hadijah sama Henry.
Ya, kita nanti segera nanti moga-moga wabah ini segera selesai.
Sehingga karena kita nanti bisa berdiskusi.
Itu barangkali ada beberapa penjelasan yang kami sampaikan.
Sekali lagi kawan-kawan media yang saya cintai, saya banggakan.
Ayolah, kita ini kan sahabat sudah lama.
Sahabat sudah lama, baik secara personal.
Saya Gubernur BI kita kan sering ketemu, sering berdiskusi.
Menciptakan suasana yang baik ini.
Sehingga kita fokus pada mengatasi permasalahan-permasalahan yang berat.
Yang semua orang seluruh dunia tidak mengerti.
Apalagi kita sebagai umat beragama.
Ini mari kita kemudian kita betul-betul joining hand.
Ya, kita perkuat silaturahmi kerjasama kita.
Sehingga kita bisa segera mengatasi wabah COVID ini.
Baik dari sisi kesehatan, dari masyarakat, dari UMKM.
Dari kemudian dunia usaha, dari sektor keuangan dan wabil khusus.
Bagi kami menjaga rupiah, menjaga stabilitas moneter.
Sehingga kami bisa membantu mengatasi di sektor realnya.
Itu barangkali yang ingin saya sampaikan.
Mari kita patuhi ya apa yang sudah diputuskan oleh pemerintah.
Supaya kita bisa segera seperti ini.
Terus kita tingkatkan doa-doa kita kepada Allah Tuhan Yang Maha Kuasa.
Semoga ini betul-betul Indonesia, kita semuanya, masyarakat kita.
Ya, segera kita bisa mengatasi wabah ini secara baik.
Dan dengan demikian, sampai jumpa lagi pada kesempatan berikutnya.
Di sini Peri Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia.